Kepolisian Daerah Lampung dalam hal ini membenarkan bahwa serangkaian kegiatan.
Yang dilakukan oleh tim penyidik Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri.
Di wilayah hukum Polda Lampung.
Dalam rangka untuk melakukan pencegahan dan penangkalan dari aksi-aksi terorisme di Indonesia.
Dalam hal ini, kegiatan yang dilakukan di wilayah hukum Polda Lampung.
Khususnya di wilayah jajaran Polres.
Itu menyaksikan ataupun mengetahui apa yang dilakukan daripada tim Densus 88.
Namun untuk apa yang dilakukan ini adalah kewenangan.
Hasilnya didapat ini akan diberikan keterangan.
Lebih lanjut dan lebih lengkap lagi oleh pihak tim Densus 88 Anti Teror Polri.
Dan kami hanya bersifat membenarkan terhadap rangkaian kegiatan tersebut.
Demikian, terima kasih.